Ya, IMD World Competitiveness Center merilis peringkat negara-negara berdasarkan daya saing ekonomi digital yang dimiliki.
Tiga negara Asia berhasil masuk dalam jajaran 10 teratas, di antaranya Singapura, Korea Selatan, dan Hong Kong.
Sementara Indonesia harus pasrah ada di posisi 10 terbawah dari 63 negara yang disurvei.
Ukuran yang digunakan terdiri dari ilmu pengetahuan, teknologi, dan kesiapan infrastruktur teknologi untuk masa depan.
Kami sajikan berikut datanya dalam negara digital paling kompetitif di dunia.
Peringkat negara digital paling kompetitif di dunia, data ini dirilis dari IMD dalam World Competitiveness Yearbook.
Ini sudah ke-30 kalinya, 30 tahun dirilis.
Begitu. Memang data ini kemudian digunakan untuk para pelaku bisnis begitu ya, para pelaku bisnis untuk mengetahui bagaimana sih daya saing dari negara-negara yang ada di dunia ini.
Terutama tentang digitalnya, ekonomi digital negara-negara tersebut, dan kemudian bisa dikomparasi.
Pada tahun 2019 ini ada 63 negara.
Ada 63 negara yang ikut dalam survei.
Begitu tadi saya sempat mengatakan bahwa ada tiga negara Asia, tiga Asia yang masuk dalam 10 teratas, tapi Indonesia harus pasrah.
Karena berada di peringkat 10 terbawah begitu, tepatnya di posisi atau peringkat ke-50.
Indonesia ada di peringkat ke-50.
Tapi kita juga di satu sisi harus berbangga.
Kenapa? Karena posisi 56 ini nyatanya kita naik dari pada tahun 2018.
begitu tahun dua ribu delapan belas
Di posisi 62 dari 63 begitu.
Jadi ini artinya kita cukup signifikan naiknya 6 peringkat.
Dan Indonesia menjadi negara dengan kenaikan yang cukup signifikan.
Begitu langsung lompat 6 peringkat begitu.
Hanya ada dua negara yang lompat lebih dari 5 peringkat, yaitu Indonesia.
Dan juga satu lagi adalah Tiongkok begitu.
China ini naik 8 peringkat.
Begitu luar biasa pencapaian kita, boleh diacungi jempol.
Karena pemerintah mampu membangun ekosistem dunia digital Indonesia.
Begitu yang kemudian disurvey.
Dan akhirnya dari peringkat 62 tahun 2019 kita naik ke peringkat 50.
Kita lihat kemudian indikator-indikatornya.
Apa saja dalam survei yang dilakukan oleh IMDWCR ini?
Ada ilmu pengetahuan.
Ilmu pengetahuan ini bagaimana kemudian suatu negara ini bisa mengaplikasikan sains.
Kemudian juga penemuan-penemuan discovery begitu ya.
Yang ini nantinya akan berguna.
Untuk pengembangan teknologi.
Begitu akan berguna untuk pengembangan teknologi.
Dan juga termasuk bagaimana riset dan juga bagaimana sumber daya manusia.
Ini juga masuk ke dalam indikator atau subsektor ilmu pengetahuan.
Teknologi ini terdiri dari bagaimana regulasi.
Kemudian juga bagaimana ekosistem teknologi yang ada dalam sebuah negara begitu.
Kita sempat dipuji oleh McKinsey.
Indonesia sempat mendapatkan pujian kalau bahwasannya ekonomi digital kita.
Memiliki infrastruktur ekonomi yang terbaik begitu.
Bagaimana tidak, karena berdasarkan data yang disurvey oleh Google dan Temasek.
Ini pernah ya ada data yang dirilis oleh Google dan Temasek.
ini mengatakan bahwa pada tahun dua ribu lima belas
Tahun 2015 ekonomi digital kita berhasil meraih transaksi.
Hingga 8 miliar dolar Amerika Serikat.
kemudian pada tahun dua ribu delapan belas
Kita berhasil mencatatkan transaksi di e-commerce kita.
Ini mencapai 27 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan ditargetkan nanti pada tahun 2020.
Pemerintahan kita menargetkan kita akan berhasil membuka transaksi 100 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini angka yang cukup besar begitu untuk pemerintah Indonesia.
Oke, kita ke indikator selanjutnya.
Kesiapan menghadapi masa depan.
Bagaimana negara kita mampu untuk membangun ekosistem tadi.
Hingga ready atau siap untuk menghadapi tantangan-tantangan.
Di ekonomi digital tahun 2000.
Nah, ini dia kemudian negara digital paling kompetitif di dunia.
Atau yang memiliki daya saing paling tinggi.
Nomor satu Amerika Serikat.
Kemudian nomor 2 Singapura.
Kalau kita lihat Amerika Serikat sendiri.
Ini juga tidak heran.
Karena kalau kita berkaca pada data yang sebelumnya pernah juga dirilis.
Begitu Amerika Serikat ini.
Juga pada tahun 2020.
Ini walaupun Indonesia ya.
Indonesia ini menjadi negara dengan jumlah perusahaan rintisan atau startup.
Juga yang terbesar.
Kita peringkat 5 di dunia.
Amerika Serikat pada tahun 2020 dikabarkan.
Sudah membangun 47 ribu startup.
Karena kalau kita berbicara soal ekonomi digital.
Kalau kita berbicara soal digital paling.
Pasti paling ini ya startup begitu ya.
Atau perusahaan rintisan.
Yang paling relevan begitu dengan ekonomi digital.
Kemudian Indonesia ada di peringkat kelima.
Untuk negara dengan startup.
Terbesar begitu.
Tidak heran kalau Indonesia juga memiliki cita-cita.
Untuk menjadi negara dengan ekonomi digital terbesar di Asia.
Kemudian kita Singapura.
Swedia, Denmark dan juga Swiss.
Dengan juga negara paling bahagia di dunia.
Amerika Serikat punya Silicon Valley.
Singapura punya launchpad.
Mempunyai ekosistem atau mempunyai hub-hub.
Untuk sektor teknologi yang benar benar dikembangkan.
Kemudian kita lihat di sini Indonesia.
Sekarang di posisi ke-56.
Nah, 56 Indonesia.
Siapa saja yang ada di atas dan juga bawah kita?
Ada di peringkat 54 ada Siprus.
Kemudian 55 Filipina.
Kemudian di bawah kita ada Brazil di peringkat 57.
Dan Kolombia di peringkat 58 begitu.
Sebelumnya IMD juga pernah merilis data.
Begitu bahwa selain daya saing ekonomi digital.
Untuk IMD sendiri pada bulan Mei 2019 ini.
Pernah merilis data tentang daya saing ekonomi domestik.
Untuk daya saing ekonomi domestik ternyata Indonesia.
Negara kita ini ada di peringkat atau naik begitu di peringkat 32.
Dari sebelumnya pada tahun 2018 kita ada di urutan 43.
Begitu. Ini tahun 2019 ya.
Ada di peringkat ke.
Untuk ekosistem ekonomi domestik dari IMD juga yang merilis data tersebut.
Oke, kemudian tadi juga dikatakan bahwa ada tiga indikator utama yang digunakan.
Yaitu ilmu pengetahuan, kemudian teknologi.
Dan juga kesiapan.
Untuk di masa depannya.
Ini untuk di tren digitalisasi ekonomi sendiri.
Tadi kita sempat melihat ini bagaimana tahun 2015 kita di peringkat 60.

Kemudian di tahun 2018 kita peringkat 62.
Dan naik di 2019 ke peringkat 56 begitu.
Kemudian kita lihat lagi untuk ilmu pengetahuan.
Atau tadi saya katakan ada beberapa subsektor juga untuk kategori ilmu pengetahuan ini.
Di antaranya adalah bagaimana pengembangan sumber daya manusia, kemudian.
Nah, ini kemudian dilihat dari segi ilmu pengetahuan, Indonesia ada di peringkat 56 dibandingkan 63 negara.
Kemudian kita lihat untuk dari perkembangan teknologi.
Indonesia ada di peringkat 47 begitu dari 63 negara yang disurvey.
Dan kalau ada beberapa indikator juga nanti coba akan kita bahas.
Selanjutnya untuk bagaimana readiness to.
trend kesiapan republik indonesia
Tren kesiapan Republik Indonesia untuk menghadapi masa depan.
Kita di posisi 58 dibandingkan 62 negara.
Apa saja di sini yang di kemudian subsektor yang kemudian dianalisa atau disurvey?
Adalah untuk adaptive behavior.
Atau bagaimana negara kita bisa adaptif terhadap teknologi itu sendiri.
Dan juga bagaimana kita bisa membangun framework atau kerangka kerja yang baik begitu untuk ekonomi digital.
Ada beberapa subsektor atau juga indikator lainnya juga.
Bagaimana IMD ini mereview atau menyurvei terhadap negara-negara dengan ekonomi digital terbaik.
Salah satunya negara di bawah PDB 20 ribu US dollar per year.
Berarti Indonesia ada juga di posisi yang cukup baik dibandingkan negara-negara Asia lainnya.
Indonesia menargetkan pada tahun 2050 kita bisa menjadi raksasa ekonomi digital di Asia Tenggara.
Semoga dengan data yang dirilis IMD ini kita naik 6 peringkat pada tahun ini.
Semoga tahun depan kita bisa mengungguli negara negara Asia lainnya.
Jika ingin memang menjadi raksasa ekonomi digital masuk ke dalam.
10 terbesar World Competitiveness untuk peringkat ekonomi negara digital.